Wakil Ketua DPR RI Muhaimin Iskandar atau Cak Imin memenuhi panggilan KPK pada Rabu pagi.
Caimin diperiksa sebagai saksi untuk tersangka Hong Arta John Alfred dalam kasus suap proyek PUPR.
Usai diperiksa, Mohaimin membantah ada aliran dana ke pengurus PKB.
Ketua Umum PKB ini memenuhi panggilan KPK sebagai saksi untuk tersangka Hong Arta John Alfred dalam kasus suap proyek PUPR.
Direktur Utama PT Sharlen Raya yang menerima hadiah terkait proyek di Kementerian PUPR tahun anggaran 2000.
Didampingi mantan Menaker Hanif Dhakiri hingga mantan Menteri Desa PDTT Eko Putro Sanjoyo.
Sebelumnya, Caimin pernah dipanggil KPK pada November 2019.
Namun Cak Imin belum bisa memenuhi panggilan tersebut dikarenakan ada kegiatan dinas luar negeri hingga Desember 2019.
Kasus dugaan suap proyek Kementerian PUPR ini bermula dari OTT pada Januari 2016.
KPK saat itu menangkap Damayanti Wisnu Putranti yang masih menjadi anggota DPR dari fraksi PDI.
Perjuangan bersama tiga orang lainnya pada 13 Januari 2016 dengan barang bukti total 99 ribu dolar Amerika Serikat.
Uang tersebut merupakan bagian dari komitmen total suap untuk mengamankan proyek PUPR tahun anggaran 2016.
Hari ini saya datang untuk memenuhi panggilan sebagai saksi dari Hong Arta.
Mestinya diagendakannya besok.
Tapi karena saya besok ada acara, saya minta maju dan alhamdulillah selesai.
Semuanya sudah saya berikan penjelasan.
Begitulah kaitan-kaitannya enggak.
Musa Zainuddin sebelumnya sempat menyebut ada aliran dana yang sampai ke beberapa elit PKB. Menurut Cak Imin seperti apa?
Tidak benar itu, tidak.